Tindakan penendangan dan pembuangan sajen di kawasan Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Mendapat kecaman dari berbagai daerah.
Di Banyumas, Jawa Tengah, puluhan anggota Aliansi Pegiat Budaya.
Menggelar aksi mengecam tindakan yang dapat merusak kerukunan antarumat beragama itu pada Rabu ini.
Aksi tersebut berlangsung di kawasan Pendopo Bupati dan kantor DPRD Kabupaten Banyumas.
Dalam kesempatan ini, massa yang tergabung dalam Aliansi Pegiat Budaya.
Menyampaikan aspirasi serta mengecam tindakan penendangan dan pembuangan sajen.
Di kawasan Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Dalam aksi ini, peserta juga meletakkan sesaji dan dupa di bawah tiang bendera merah putih.
Mereka menyatakan sikap mengecam tindakan intoleran yang dapat merusak kerukunan antar umat beragama.
Aksi yang dihadiri Ketua DPRD Budi Setiawan itu juga dijaga oleh anggota Polresta Banyumas.
Dibatasi maksimal 50 peserta, aksi tersebut berlangsung damai.
Kami adalah sebuah aksi, sebuah tindakan yang sangat tidak.
Terpuji dan kami sangat tidak setuju adanya perilaku seperti itu.
Itu membuktikan perilaku yang tidak saling menghormati.
Sebab mestinya kita harus saling hormat menghormati siapa pun di antara kita.